Terkait penanganan COVID-19, Kementerian Kesehatan menyematkan predikat E terhadap Pemprov DKI Jakarta dalam pengendalian pandemi COVID-19.
Nilai E diberikan berdasarkan perhitungan laju penularan, kapasitas keterisian rumah sakit, serta kasus tracing yang tak terlalu baik.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Wakil Menteri Kesehatan Dante Saxono Harbuwono mengungkapkan,
Ada beberapa daerah yang kualitas pengendalian pandeminya masuk kategori D dan E seperti Jakarta.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku.
Belum mengetahui apa yang menjadi dasar penilaian.
Saya belum baca ya hasilnya, nanti saya baca dulu, nanti baru saya berpendapat.
Ya, kalau penanganan COVID, teman-teman sudah tahu bagaimana penanganan COVID di Jakarta.
Teman-teman bisa lihat angkanya, ya. Angka kesembuhan meningkat terus, angka kematian menurun terus.
Kendati begitu, Pemprov DKI Jakarta tak menutup diri.
Untuk melakukan evaluasi agar penanganan kasus COVID-19 di Jakarta berjalan lebih baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.